Kita ke informasi selanjutnya, tuberkulosis menjadi ancaman dunia dan masuk dalam isu pembahasan side event sidang Majelis Umum PBB ke-78 di New York.
Indonesia menyampaikan pentingnya kolaborasi dunia dalam investasi pengembangan vaksin serta penguatan ketahanan masyarakat.
TB atau tuberkulosis menjadi isu serius internasional.
Juta orang meninggal akibat TB setiap tahun.
Ironisnya, kasus tuberkulosis masih banyak ditemukan di negara-negara berkembang.
Hal ini mencerminkan tidak terpenuhinya kesetaraan global.
Dunia pun berkomitmen untuk menghentikan TB pada 2030, salah satunya melalui pendanaan untuk penurunan kasus TB.
Indonesia dalam side event Investing Right Investing Now to End TB di sela sidang Majelis Umum PBB menyatakan.
Pengembangan vaksin TB harus menjadi fokus dan kolaborasi dunia serta pengentasan kemiskinan.
Yang menjadi sumber tuberkulosis. So ending TB is an investment to develop.
Investment to development. A cured household can regain 50% of their income loss to refocus.
Kegiatan side event ini merupakan kolaborasi Kementerian Luar Negeri, Kementerian Kesehatan bersama Polandia dan Stop TB Partnership.
Tiffany Raitama, Indra Raharja, New York, Amerika Serikat.